Allah telah memberkahi Cikoneng ini dengan udara yang sejuk.
Buat apa kita beli kulkas?
Buat apa kita beli kipas angin?
Buat apa kita beli karaoke?
Padahal kau dan aku tidak suka menyanyi.
Buat apa kita beli TV sebesar kaca ini?
Padahal dari TV yang lama pun kita masih bisa mendengarkan berita di dunia ini.
Kok mahal sekali sih, Nang?
Memangnya mertuamu sakitnya apa?
Kok dirawatnya begitu lama?
Katanya si lepernya teh bengkak, Bu.
Bukannya jadi baik, malah tambah besar, Bu.
Terpaksa dengan cara bagaimanapun.
Akhirnya saya bawa ke rumah sakit untuk dirawat.
Meninggalnya di rumah sakit.
Tapi biar orangnya meninggal, ongkos perawatannya.
Itu kan tetap udah saling beban saya, Bu, sebagai mantunya.
Kalau saya bantu setengah dulu?
Itu sih bagaimana kebijaksanaan ibu saja lah.
Soalnya saya mau minta tolong sama Bu Esther teh.
Rasanya teh kurang enak.
Masa mau minta pertolongan sama tetangga yang baru?
Nantinya dia GR.
Memangnya harus dilunasi?
Sebelum itu dilunasi, Bu.
Saya teh tidak berani membawa anak saya ke rumah sakit.
Sedangkan anak saya yang paling kecil.
Sedang sakit-sakitan terus sekarang.
Anakmu berobat ke sana. Aduh.
Tidak bisa membalas budi baik Ibu.
Ya daripada kamu harus ke tetangga kita yang sombong itu kan.
Itu makanya sebelum saya ke sana kan.
Saya harus mendengar dulu sama Bu Jum.
Kalau ibu kan dapat menolong saya nih.
Berarti ibu teh benar-benar berjiwa sosial.
Tapi kalau dia yang menolong.
Ceritanya teh ke mana-mana.
Disebarkeun ini si Nanang kieu kieu.
Puguh eta, Nang.
Aku juga heran.
Kenapa sih dia suka menghina kita orang-orang desa ini?
Abdi pamiarsa nya.
Nuhun pisan ya teh, aduh.
Kelihatannya peperangan antara Bu Jumadi dan Bu Esther belum juga berakhir.
Buktinya mereka masih terus bersaing.
Dan memboroskan uang dengan membeli alat-alat yang sebenarnya tidak mereka perlukan.
Cara mengatasinya bagaimana, Pak?
Mereka kan bukan anak kecil lagi.
Mereka sudah dewasa.
Mereka sudah bisa mengukur kemampuan masing-masing.
Nah, kalau Pak Jumadi saja yang suaminya tidak berkutik.
Apalagi kita yang orang luar.
Jadi pihak yang paling terseksa dalam peperangan ini.
Apa.
Peperangan ini ada hubungannya dengan mental?
Kok mereka jadi gampang panasan?
Gampang diadu domba.
Dan tidak.
Mau mengalah salah satu dengan lainnya.
Ada hubungan erat dengan mental.
Apa yang di dalam agama kita mengenal dengan nama iman.
Nah, Rasulullah bersabda,
Bahwa iman itu terbagi dua.
Separuh di dalam.
Dan separuh lagi di dalam syukur.
Kalau kita punya rasa sabar.
Kita tidak akan mudah terpancing.
Nah, kalau kita punya rasa syukur.
Kita tidak akan iri hati melihat milik orang lain.
Kalau kita tidak mempunyai rasa syukur dan rasa sabar.
Kita akan menemui kesulitan, Pak.
Ya, cepat atau
Ayo.
Bu.

Mm.
kenapa khusus anak ini
dia orang tua
Bu Jumadi, sekarang.
dan belum tapi dalamkward
kepada orang tua
sedikit lagi yuk
soalnya kembali kalau vomisi
Dia sudah berhenti perang melawan Bu Esther.
Belakangan ini semenjak Bu Esther beli mobil.
Bu Jumadi teh tidak berani ikut-ikutan beli mobil.
Bu Esther beli karpet, Bu Jumadi hanya tinggal tidak menanggapi lagi.
Apa beliau sudah kehabisan uang?
Bukannya soal kehabisan uang saja, Bu.
Tapi dia kan sudah terlibat hutang besar-besaran sama Babah Ong.
Yang punya toko elektronik di Cianjur. Iya.
Kok kamu bisa tahu?
Masa Bu Kokom tidak tahu?
Bu Jumadi sama Bu Esther yang kenalin sama Bapak Ong teh siapa coba?
Jelas saya tahu.
Apa yang mereka.
Beli dan berapa hutang mereka.
Ayo Bu, mangga Bu yuk.
Kita gampang dah.
Ibu ada kan di rumah?
Ibu pergi, Pak.
Masa kamu tidak tahu kalau dia pergi?
Tadi kamu tidak bilang pergi ke mana.
Ada apa, Pak?
Kagak ada apa-apa, Pak.
Cuma saya datang hanya ada keperluan sama ibu.
Silakan, silakan masuk.
Tidak usah, Pak.
Istri.
Pak.
Tidak ada di rumah.
Ibu pergi ke mana?
Nggak bilang ke mana, Pak?
Tadi kelihatannya kok.
Bapak ini tidak percaya kalau istri saya itu tidak ada di rumah.
Bukan tidak percaya, Pak.
Kok si Mimi yang serumah dengan istri Bapak?
Bisa kagak tahu.
Silakan, silakan periksa ke dalam.
Tidak usah, Pak.
Kenapa kamu berbohong?
Ibu yang suruh bilang nggak ada, Pak.
Ibu nggak mau temui orang itu.
Bunyi seperti itu.
bagaimana kamu akan berbohong
Menagih hutang, kamu cepat-cepat panggil.
Pembantu kita dan kamu ajari dia membohong. Buat apa kamu beli
Barang mewah ini buat
Apa? Kalau akan menyudutkan kamu untuk bersembunyi seperti maling.
Seperti maling? Apa maksudmu?
Aku tidak pernah sembunyi seperti maling.
Kenapa? Kenapa kamu mengunci diri di dalam kamar?
Kamu takut pada si Om, ya kan?
Kamu ini tidak punya rasa sabar sedikit pun.
Sehingga mudah panas bila mendapat tantangan.
Kamu tidak punya rasa syukur.
Selalu melihat ke atas.
Selalu iri hati melihat milik orang lain.
Buat apa? Buat apa semua ini? Buat apa?
Tahu, Allah telah memberkahi Cikoneng ini dengan udara yang sejuk.
Buat apa kita beli kulkas?
Buat apa kita beli kipas angin?
Buat apa kita beli karaoke?
Padahal kau dan aku tidak suka menyanyi.
Buat apa kita beli TV sebesar kaca ini?
Padahal dari TV yang lama pun kita masih bisa mendengarkan berita di dunia ini.
Dan ketika sainganmu membeli mobil.
Langsung kong bertekuk lutut.
Kita ini cuma teri yang pura-pura menjadi kakap.
Kau baru sadar.
Setelah hutang-hutangmu melilit tubuhmu.
Aku akan ke toko elektronik di Cianjur.
Aku akan tanyakan catatan hutang-hutangmu.
tadi juga ada kamu
kalau kampanye kamu penting ber genetically homo